Pembatasan kegiatan selama masa pandemi.
Membuat konsumsi konten di media sosial semakin meningkat.
Salah satunya adalah konten bertema Korea.
Baik itu K-drama maupun K-pop.
Indonesia sebagai salah satu negara dengan fans K-pop yang besar di dunia.
Memiliki pasar potensial untuk bisnis bertema K-pop.
Menurut jurnalis musik senior Ben Leo,
Hadirnya boy atau girl band Indonesia ala Korea.
Di tahun 2010 menyelamatkan industri musik tanah air.
Yang saat itu mulai dikuasai digitalisasi.
Dalam munculnya BTS dan Blackpink.
Karena dua kelompok ini menembus dunia sebetulnya.
Tidak sekedar di Asia, tapi juga di Amerika dan di Eropa.
Dan itulah yang menandai betapa kuatnya sebetulnya pengaruh dari musik-musik Korea itu.
Hal ini pun dimanfaatkan oleh sejumlah pebisnis tanah air.
Dengan membuat kafe bertema K-pop.
Salah satunya adalah Imida Cafe ini.
Yang memilih boy group asal Korea Selatan, BTS.
Sebagai daya tarik utamanya.
Cafe ini juga menjadi surga.

Ini dia ownernya.
Ini kan kafenya baru buka di masa pandemi ini justru ya, Mbak ya. Betul. Apa sih
Alasannya berani buka di masa pandemi.
Padahal kan justru banyak kafe yang
sebenarnya sih kalau saya disini

Sih Ki Tono.

yang ada jualan makanan dan minuman di bawah

Sebenarnya kita nggak jualan apa-apa, nggak.
karena aku kerjaan
Nggak jualan minuman. Yang ada jualan makanan minuman di bawah itu.
Dan Sifu itu punya suami. Jadi suami ceritanya memang tahun ini.
Bilangnya mau buka lapangan pekerjaan karena dia sendiri merasa kayak banyak orang yang dipecat, di PHK karena lagi pandemi, justru dia mau buka tempat ini untuk supaya orang bisa kerja.
Pemilik Iminda Cafe mengakui bahwa kecintaannya pada BTS.
Tidak hanya sebatas mengoleksi pernak-pernik saja.
Pun memiliki saham pada perusahaan label tempat BTS bernaung.
Yaitu Big Hit Entertainment.
Tampilan kafe ini tidak hanya menarik minat K-popers,
Tapi juga bagi yang hobi mengunjungi kafe-kafe yang bertema khusus.

Sih, saya sih nggak suka K-pop.
Tapi saya tuh suka pakai kopi. Jadi saya

sampai kek budak
Gitu, sekolah di mana aja. Dan kebetulan saya mendengar Pak Kean di sini, KPI 3.
Lalu ya saya datang ke sini, tahu-taunya ternyata kafenya berbeda banget dengan kafe yang lain.
Kafe lainnya adalah Kopi Chuseyo.
Sedikit berbeda dengan Imida Cafe,
Kopi Chuseyo merangkul lebih banyak fandom.
Untuk diajak merasakan sensasi ngopi.
Dengan dikelilingi pernak-pernik ala idola mereka.
Yang jadi signature drinknya di sini apa?
ehm kalau kopi oppa itu taste nya lebih strong kan
Lebih strong kan dia oppa, kayak oppa-oppa Korea gitu. Kalau misalnya pengen lebih ke light, mungkin kita bisa di
Kopi Uni untuk signature. Oh, kopi Uni, kopi Opa. Dengan keseriusan dalam menghadirkan kopi segar tanpa memicu asam lambung.
Kafe ini telah melebarkan sayap bisnisnya di seluruh Indonesia. Dan omsetnya oke, meskipun.
Pandemi COVID seperti ini, terutama yang di luar kota ya, itu bagus banget. Kita berharap TCO bisa.
K-pop Hub, tempat kumpul anak K-pop di seluruh Indonesia. Pengunjung tidak hanya bisa merasakan suasana yang berbeda,
Dengan interior ala K-pop, tapi juga sajian kopi dengan cita rasa asli Korea. Sebagai memang kita.
K-pop dan juga penikmat kopi dan minuman kekinian tuh emang saya tuh cari tempat-tempat yang kayak gini nih, yang
Memang ambience K-pop, terus banyak merchandise K-pop di sini kan. Terus juga minuman itu emang.
Korea banget. Saya pernah Korea dan itu minumannya.
Jika ingin suasana outdoor, pengunjung bisa duduk di beanbag di depan kafe yang disediakan oleh.
Pengelola. Anita Mae, Softan Herdiagama, Jakarta.